Mas Al sama Rena kenapa gak bangunin aku sahur sih?
Bye.
Kamu udah bangun?
Kamu kenapa gak bangunin aku sahur, Mas?
Saya tadi bangunin kamu, cuman kamu tidurnya nyenyak. Jadi ya udah, saya tinggal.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
Karena aku lagi sakit, Mas.
Makanya makan tuh jangan sambil ketawa-ketawa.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
Kamu bisa pelan-pelan.
Supaya kamu gak mikirin aneh-aneh, gak overthinking.
Mas, tangan aku sakit.
Handphone disita, nggak boleh ke mana-mana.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
Dengan kepala kamu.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
Aduh, sakit, sakit, sakit, Mas, jambak aja.
Kan saya ngikutin kamu, tadi kamu mijitin saya juga kayak begitu.
Jangan kenceng-kenceng. Udah gak usah.
ini udah pelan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
Gak mau, capek.
Coba. Gak mau aku.
Ya bener kan?
gak mau gak mau
Mau. Gak mau.
Udah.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
Suami istri detektif mencari kebenaran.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
Kita lagi membahas suatu masalah yang serius, kenapa bercanda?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
ya udah kita taruh mu
ya abis ini sih
terima kasih isma
aku guys adalah slendrak
j plataforma megang